Undang itu sendiri, kawan. Kami berharap peraturan menteri.
Sekitar 50-an buruh Makassar berunjuk rasa di kantor Gubernur Sulawesi Selatan Jalan Urip Sumiharjo pada Rabu.
Mereka menyerukan penolakan atas aturan baru pencairan dana jaminan hari tua JHT setidaknya berusia 56 tahun.
Selain menolak aturan baru pencairan JHT, para buruh juga mengeluhkan tidak naiknya upah minimum provinsi mereka sejak 2000.
Menurut para buruh, pemerintah tidak berpihak pada rakyat kecil seperti buruh terkait dua kebijakan tersebut.
Buruh pun mendesak pencabutan Peraturan Menteri Tenaga Kerja Nomor 2 Tahun 2022 dan juga mencopot Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziyah.
Di hari yang sama, aksi unjuk rasa menolak aturan baru pencairan dana jaminan hari tua di usia 56 tahun juga terjadi di Cirebon, Jawa Barat.
Dengan membawa sound system dan bendera.
Serikat Buruh, puluhan buruh dari Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia atau FSPMI wilayah Cirebon Raya Rabu siang berunjuk rasa di depan kantor Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Cirebon.
Dalam aksi ini, para buruh melakukan orasi secara bergantian terkait tuntutan mereka.
Masih pada Rabu di ibu kota, ratusan perwakilan buruh dari berbagai serikat buruh melakukan aksi unjuk rasa di depan gedung DPR RI.
Menolak aturan baru pencairan dana jaminan hari tua di usia 56 tahun.
Selain itu, masa juga menuntut dibatalkannya revisi Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja yang tengah digodok oleh DPR.
Para buruh menilai revisi ini menyulitkan para buruh dan masyarakat untuk menjadi karyawan dalam sebuah perusahaan.
Para buruh mengancam akan kembali melakukan aksi dengan massa yang lebih besar bila revisi Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja tak berjalan sesuai harapan mereka.
Kita dari Aliansi Buruh menolak.
Kami merasa bahwa upaya pemerintah untuk tetap melegalkan dan mengesahkan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja ini akan berimbas kepada kami buruh.
Kita tahu pelaksanaan Omnibus Law ini hampir kita pastikan tidak ada orang yang katakanlah bisa bekerja sampai dengan usia.
kita tahu pelaksanaan omnibus law ini hampir tidak ada orang yang katakanlah bisa bekerja sampai dengan usia lima puluh enam
kita tahu pelaksanaan omnibus law ini hampir kita pastikan tidak ada orang yang katakanlah bisa bekerja sampai dengan usia lima puluh enam
Direstui oleh Presiden, sehingga tidak ada rencana perubahan isi Permenaker nomor 2 tahun 2022.
Sosialisasi akan terus dilakukan hingga Permenaker nomor 2 tahun 2022 ini berlaku pada awal Mei 2022.
Tim Liputan, CNN Indonesia.